Aksi rangkaian teror di Eropa dan juga tanah air yang semakin meresahkan ini membuat wacana melakukan revisi Undang-Undang Terorisme dan juga Undang-Undang Intelijen kembali mencuat.
Sebagai produk dari era reformasi, kedua undang-undang ini memang dinilai tidak memberikan kewenangan yang besar bagi intelijen dan juga kepolisian untuk menangani aksi dan juga pencegahan terorisme.
Tapi wajar saja memang jika sebagian pihak mengkhawatirkan akan bakal terjadi pelanggaran hak asasi manusia dan juga kesewenang-wenangan jika revisi undang-undang ini dilakukan, apalagi kita berkaca pada masa lalu di zaman Orde Baru.
Untuk membahasnya kali ini sudah bersama kami di studio ada Bang Mardigu Wowik Prastyo, peneliti kajian terorisme.
Ada juga Bang Daniel Azhar Simanjuntak, anggota tim evaluasi pemberantasan terorisme.
Selamat malam Bapak-bapak.
Sudah datang di CNN Indonesia.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Tapi sebelum kita mulai dialog kita.
Kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Teror kembali melanda Eropa.
Seorang pelaku teror menabrakkan truk ke kerumunan massa yang tengah menyaksikan parade kembang api di Nice, Prancis.
Teror ini menewaskan lebih dari 80 orang dan melukai 100 warga sipil lainnya.
Kepolisian Perancis sendiri menemukan bahan peledak, senjata dan juga granat dalam truk itu.
Sementara itu, satu hari menjelang Idul Fitri, teror juga terjadi di Indonesia.
Sebuah bom bunuh diri meledak di halaman Mapolres Solo pada 5 Juli 2016.
Akibat peristiwa ini, satu korban yang juga pelaku meninggal dunia.
Aksi rangkaian teror yang semakin meresahkan ini membuat wacana revisi Undang-Undang Terorisme dan Intelijen kembali mencuat.
Sebagai produk dari era reformasi, kedua undang-undang ini dinilai tidak memberikan kewenangan besar bagi intelijen dan juga kepolisian untuk menangani aksi.

terus teror ini menyebabkan kegagalan terorisme
Dalam wawancara kami dengan Kepala BIN Sutiyoso selepas tragedi bom Thamrin, mantan Gubernur DKI Jakarta ini menekankan.
Perlunya penambahan wewenang bagi aparat untuk mencegah tindakan terorisme.
Kita kewenangannya itu sangat minim di dalam menangani terorisme.
Kita ini terlalu mengedepankan masalah hak asasi manusia, terus kebebasan di dalam demokrasi gitu kan ya.
Nah, kalau di negara-negara barat, ya, Amerika kah, Perancis kah, Inggris kah, dan yang paling dekat itu.
Tetangga kita Malaysia, ada keseimbangan gitu ya.
Pada saat merasa negara ini terancam, masyarakatnya terancam, maka aparat, juga aparat intelijen diberi kewenangan yang lebih.
Tetapi kemudian pasal 34 dan melakukan pasal 31 dilarang untuk melakukan penahanan dan penangkapan dan penahanan, gitu kan.
Nah, saya membandingkan dengan Malaysia misalnya.
Intelijennya itu pada saat mantan kombatan dari Syria datang.
Andai kata kewenangan diberikan, kita juga nggak akan ngawur-ngawuran.
Terus kita gunakan di dalam bentuk yang kesemenang-menangan, tidak akan mungkin seperti itu.
Memang ya dulu zaman dulu kan Orde Baru ada seperti itu kan, kita juga jangan lalu apa namanya.
Membuat kita traumatis.
Masyarakat itu kan nggak peduli, yang penting rasa aman dia terjamin, itu yang paling penting.
Terkait wacana Kepala Badan Intelijen.
Negara yang ingin menambahkan kewenangan penangkapan.
Pengamat politik LIPI Siti Zuhro menyatakan harus ada evaluasi terlebih dahulu.
Pengamat politik LIPI, Siti Zuhro menyatakan harus ada evaluasi terlebih dahulu terhadap perundang-undangan intelijen di Indonesia.
Penambahan tugas dan fungsi dalam suatu lembaga jangan sampai tumpang tindih dengan fungsi lembaga hukum lainnya.
Memang seharusnya dalam konteks intelijen itu kan sudah sangat jelas.
Domainnya, tupoksinya, tugas pokok fungsinya. Lalu.
Bidang penegakan hukum yang lain itu apa?
Kita punya Polri, punya penegakan bidang penegakan hukum lainnya.
Ada kejaksaan, ada Mahkamah Agung dan sebagainya.
Jadi kalau intelijen kita itu sampai menangkap dan sebagainya.
Nanti itu wilayah domain institusi lain. Jadi.
Komnas HAM baru-baru ini membentuk tim evaluasi pemberantasan terorisme.
Dalam beberapa penanganan kasus terorisme di Indonesia.
Aparat dianggap mengesampingkan aspek hak asasi manusia.
Misalnya dalam kasus almarhum.
Siono. Budi Adiputro, CNN Indonesia. Kita akan mulai dialog hari ini. Mas Mardigu, kalau kita melihat momentum ini.
Bom di Solo sebelum Lebaran, kemudian apa yang terjadi di

Seberapa mendesak dan seberapa ini menjadi momentum yang baik sebenarnya? Banyak kacamata untuk melihat keperluan kita akan rencana undang-undang terorisme.
Kalau kita melihat dari nation threat, dari ancaman.
Nah, peristiwa kemarin yang di Paris, apa yang di Nice, yang di Perancis.
Itu adalah sebuah negara yang punya undang-undang anti terorisme.
Yang sangat sangat keras, bahkan jauh lebih keras.
Bisa lihat. Sekeras apa tuh, Mas Mardigu?
Intelijen bisa melakukan penangkapan tanpa persidangan dan lain sebagainya.
Itu aja bisa kebobolan.
Nah, kita ini sudah muak dengan dari tahun 2000 sampai sekarang.
Terorisme tidak pernah hilang di muka bumi Indonesia.
Malah cenderung ada terus gitu ya.
Nah, teman-teman di lapangan, teman-teman kepolisian,
Teman-teman intelijen itu kadang-kadang sudah tahu.
Bahwa mereka mempunyai kecenderungan.
Tapi karena tidak punya senjata untuk melakukan apa.
Interogasi lebih jauh.
Investigasi lebih jauh.
Kayak wartawan cuma dari luar ngelihat begini doang gitu.
Nah, kita sudah minta izin tentunya dengan undang-undang.
Nah, itu yang kita harapkan bahwa segera undang-undang itu ada.
Supaya kita bisa membuat rasa aman negara ini.
Menurut Anda seberapa lemah undang-undang yang kita punya?
Undang-undang terorisme dan tadi juga sudah dikatakan oleh Bang Yos.
di undang undang intelijen juga sangat lemah katanya
Seberapa lama sih sebenarnya? Belum ada. Jadi sejak tahun

Undang-undang keamanan nasional itu tidak ada.
Kita nggak punya undang-undang yang melindungi dalam artian.
First line of defense di dalam pertahanan.
Intelijen kita itu lemah.
Jadi kalau di Indonesia nih ya, ibarat Indonesia ini adalah sebuah negara.
Sebuah rumah di pinggir hutan gitu.
Maka untuk menjaga keamanan yang paling aman.
Kita harus memiliki sebuah anjing.
Yang untuk mengawasi rumah kita.
Kalau ada speknya di kepala kita ini.
Maka anjing itu pasti herder, pasti sangar, pasti buas gitu ya.
Pasti tajam penginderaannya, pasti sensitif gitu ya.
Begitu kita datang ke rumah Indonesia yang di pinggir hutan itu.
Itulah intelijen Indonesia pada saat ini.
Itu dari pendapat saya. Jadi.
Jadi semacam kayak diremehkan gitu lah ya. Nggak ada.
Tapi kalau kita melihat ya Mas Margio, sebelum saya ke Bang Daniel.
Kalau kita lihat kan kepolisian atau aparat keamanan kita kan memang.
Ya kalau dibilang tidak mandul-mandul amat dalam pemberantasan terorisme.
Banyak juga pencegahan-pencegahan yang sudah dilakukan.
Yang berhasil kita lihat gitu kan.
Apakah menurut Anda pencegahan pencegahan ini
Yang sudah berhasil dilakukan dengan undang undang yang ada saat ini.
Itu hanya kebetulan karena kecanggihan kepolisian kita.
Karena kecanggihan Densus 88 kita.
Atau memang undang undang kita sudah dirasa cukup sehingga.
Banyak kok pencegahan-pencegahan yang sudah bisa dilakukan.
Penangkapan-penangkapan yang sebelum aksi dilakukan.
Pencegahan sudah bisa dilakukan.
Ini kan sudah berjalan berarti?
Fakta sekian lama kita bekerja ya.
Anggap dari tahun 2000 deh, setelah Internal Security Act kita cabut ya.
Saat itu mulailah terjadi bom pertama, jeger, bom Natal.
Yang terjadi adalah dari 10 kejadian.
Itu tuh kejadian dulu baru kita bereaksi.
Kita tidak bisa melakukan antisipasi.
Karena nggak ada pasalnya.
Jadi saat ini mana yang sebelum kejadian kita ambil duluan?
nggak ada tuh mas
Jadi kita Jedar dulu, baru sekarang ini Solo dulu, baru kita begitu.
Kalau penangkapan-penangkapan yang dilakukan oleh polisi itu?
Karena ada penangkapan sebelumnya, dapat data dari dia.
Akhirnya terjadi ini.
Jadi kalau sekarang lagi silent, lagi nggak ada apa-apa.
Lagi mereka jadi sel yang tidur, kita bingung.
Padahal kita tahu, jujur.
Anak di bawah tahu.
Saya ke Bang Daniel ini, Bang Daniel ini kan kasihan juga.
Aparat keamanan kita sudah tahu nih ada indikasi terorisme.
Tapi kita tidak bisa menangkap karena undang-undangnya lemah.
Menurut Anda seberapa mendesak kemudian?
Apakah ini cocok jadi momentum untuk kita merevisi dan memperkuat peran intelijen?
Pertanyaannya adalah siapa yang bilang nggak bisa ditangkap?
Kalau yang menangkap polisi kan bisa.
Kalau yang menangkap Densus 88 itu bisa.
Jadi kalau kemudian memberikan wewenang intelijen itu untuk menangkap.
Sistem yang chaos.
Artinya kan ini masalah koordinasi saja.
Jadi kalau memang intelijen itu dapat informasi yang cukup.
Ya koordinasi dengan pihak kepolisian.
Dalam hal ini BIN.
Dan memang tugas mereka fokus di situ.
Jadi kalau intelijen ikut menangkap.
Gangguan terhadap hak asasi manusia kita.
Itu akan semakin tinggi.
Ada bagian yang sangat penting, yaitu state terror.
Terorisme yang kemudian dilahirkan oleh negara.
Itu muncul seolah olah.
Persis seperti Orde Baru pertama kali.
Orde Baru pertama kali.
Karena kemudian kita anggap ingin fokus pada ekonomi.
Kemudian menggunakan bingkai isu ekonomi.
Akselerasi pembangunan ekonomi.
Untuk mengkebiri demokrasi.
Untuk mengebiri hak asasi manusia dan sebagainya.
Jangan kemudian ini kita masuk pada neo orde baru.
Potensinya menurut Anda?
Abusingnya pasti besar.
Abusing of powernya itu sangat tinggi.
Dan potensi state of terror itu akan sangat tinggi.
Kemudian model model praktek terorisme di zaman Orde Baru.
Seolah olah kan terjadi duplikasi hari ini.
Jadi state of terror, kemudian rentah.
Rendah akuntabilitas, rendah transparansi.
Dalam konteks apa namanya penegakan hukumnya.
Jadi kalau kemudian.
Kalau tadi Pak Sutiyoso menyebutkan.
Kita harus meniru Barat.
Jawa Barat itu jangan diduplikasi model Amerika.
Yang paling banyak terserang terorisme.
Itu adalah negara-negara yang punya aturan yang keras sekali.
Eropa kan sangat unwelcoming dengan imigran segala macam.
Kanada presidennya dengan luar biasa.
Kemudian tidak keras.
Tapi kenapa kemudian?
Teror di negara itu bisa terminimalisir.
Jadi ada relevansinya antara bagaimana kita mengelola ketakutan.
Dan kekhawatiran dengan dampaknya.
Pola pemberantasan terorisme.
Itu bukan pola yang kemudian melakukan.
Minimalisir terhadap terorisme itu sendiri.
Tapi seolah olah menjadi pola pemberantasan.
Yang kemudian mereproduksi teror baru.
Nah, itu yang berbahaya.
Kemudian Komnas HAM meminta beberapa tokoh.
Termasuk saya sebagai Ketua Umum Pimpinan Pusat Pemuda Muhammadiyah.
Untuk masuk di tim evaluasi terorisme. Sebelum kita ke
Sebelum kita ke eksesnya, Bang Daniel.
Kalau kita melihat.
Tadi Bang Mardigu sudah mengatakan bahwa sebenarnya.
Anak-anak atau para petugas di lapangan sudah pada tahu nih.
Ini sel-sel teroris.
Tapi tidak bisa menangkap.
Bahkan polisi juga Bang Mardigu.
Pertanyaannya siapa yang bilang nggak bisa menangkap?
Nah itu benar Yang nggak bisa menangkap kan.
Jadi di dalam pro justisia itu harus ada dua bukti.
Kalau setengah bukti gimana nangkepnya?
Di dalam intelijen.
Itu untuk mencari bukti kita panggil dia dulu.
Bukan harus ditangkap.
Manggil aja kita nggak boleh.
Kalau kepolisian kan bisa.
Karena harus ada dua bukti, Pak.
Oh, harus ada dua alat bukti.
Intelijen sekali lagi.
Intelijen bukan pro justisia.
Intelijen adalah tool untuk memprotek sebuah ancaman.
Bukan tindak pidana.
Karena itu kalau tindak pidana ya tangkap aja.
Ini kan bukan ini.
Sekali lagi kita membicarakan adalah nation threat.
Siapa yang menentukan nation threat di Indonesia sih?
Tunggu, saya jelaskan itu.
Dijelaskannya abis jeda berikutnya nih Bang Daniel.
Supaya kita lebih seru dialog.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Saja penangkapan terhadap beberapa orang tanpa bukti yang cukup itu sudah dilakukan. Itu sudah terjadi? Bukan hanya ditangkap.
Mati tiba-tiba. Kita nggak tahu dalam kasus Siono dan segala macam. Yang di kanan kiri, suka misalnya saya kasih contoh.
Kata polisi mengaku atau Densus 88 menyebutkan.
Siono ini menyimpan senjata.
Pertanyaannya sekarang, ketika dia diantar dibawa cari senjata itu misalnya ya.
Kemudian dia melawan, kemudian meninggal. Pertanyaannya, di mana itu senjata sekarang? Sampai detik ini kan tidak ada yang menjawab dalam konteks itu.
Misalnya ini di Bandung diangkut beberapa orang, itu tanpa bukti yang cukup oleh polisi. Itu sudah terjadi. Iya.
Sudah terjadi, Anda bayangkan dengan undang-undang yang seperti itu saja, itu bisa terjadi seperti ini, pelanggaran HAM yang luar biasa.
Apalagi kemudian itu undang undangnya itu punya kecenderungan represif. Anda bayangkan.
Demokrasi kita terancam, hak asasi manusia.
Kita terancam ya kita masuk kepada dark era lagi.
Ini kan tadi saya sebutkan. Apa hubungannya kemudian bagaimana demokrasi terancam, bagaimana hak asasi manusia terancam dengan pencegahan terorisme ini?
Konteks menghubungkannya seperti apa? Anda kalau baca RUU yang baru diajukan ada pasal 21.
Di situ dijelaskan misalnya mereka yang terkait pernah berhubungan, pernah komunikasi itu bisa diangkut.
Anda bayangkan saya melakukan advokasi terhadap apa? Terhadap.
Kemudian tiba-tiba saya pernah komunikasi dengan dia, tapi saya nggak tahu paham apa-apa yang dia lakukan.
Anda bayangkan keluarganya apa itu bisa diangkut pakai undang-undang itu. Anda bayangkan bagaimana kemudian.
Ketika ada orang tidak bersalah kemudian kita mau membela begitu ya, tapi kemudian pihak keamanan.
Memanipulasi misalnya data segala macam, kemudian kita bisa dituduh.
Sama halnya ketika kami rame-rame bela Siono, kami dituduh juga terorisme.
Anda bayangkan, saya yang nggak paham tentang praktek-praktek terorisme ini ketika bicara di TV seperti ini, kemudian dibilang.
Oh, itu Dhanil Anjar terkait dengan terorisme karena bicara seolah-olah membela terorisme.
Maka semua orang diam. CNN ini bisa ditutup gara-gara itu. Jadi abusing itu sudah terjadi meskipun Tentu.
Undang-undang yang lama dinilai oleh Mas Mardigu belum punya gigi. Mas Mardigu, Anda gimana menjawab ini? Abusing.
Terjadi terus nih. Jadi sekali lagi kita ini berdiskusi adalah atas nama bangsa. Kita nggak pengen bangsa kita pecah.
Kita nggak pengen terorisme berkuasa, kita nggak pengen apa namanya, kita tidak ada rasa aman. Ya. Nah, bagi orang seperti saya.
Maaf nih, sekali lagi saya minta maaf. Nation right lebih tinggi dari human right.
Nation right itu siapa yang mendefinisikan? Itu yang saya minta. Itu yang saya minta.
Ayo sama-sama. Sehingga kita nggak ada yang namanya abuse. Benar nggak? Kalau nggak pecah bangsa kita.
Ayo sekarang buktikan dengan bareng-bareng. Duduk nih mulai dari sekarang. RUU itu harus mementingkan nation right.
Gitu ya. Karena nation right lebih penting dari human right. Kalau satu nyawa kita hilangkan demi 250 juta nyawa.
Bagaimana pendapat Anda? Itu aja yang saya minta.
tapi bisa dipikirkan
Fakta-fakta abusing seperti ini.
Penyalahgunaan seperti pelanggaran hak asasi manusia.
Pengambilan tanpa mungkin faktanya tanpa bukti, tanpa hubungan yang jelas gitu. Itu seperti apa?
Jadi gini, kita tidak mengambil undang-undang ini dari langit.
Kita studinya lama sekali di negara tetangga, di negara yang punya kebudayaan yang sama seperti kita, seperti Melayu, seperti Malaysia dan lain sebagainya.
Kita buat. Usulan saya banyak yang ditolak, apalagi usulan saya diterima.
Siapa saja yang berperang atas nama negara lain, balik ke Indonesia tanpa kena 10 tahun.
Karena dia punya ability to strike atau menyerang.
Dia mau. Nah, ini teman-teman yang pulang dari Suriah 175. Kita diam aja nggak tahu, kita tahu bentar lagi dia bergerak nih, bentar lagi kita bergerak.
Tapi tahu gitu semua. Data sudah.
Data ada, terus mau apa? Pasalnya nggak ada.
oke berarti intelligence sudah bekerja dengan baik dong harusnya
Intelijen bekerja dengan baik.
Oke, sekarang gini, kita bicara mengenai evolusi terorisme.
Dari tahun 2000 tadi Anda sudah katakan sampai saat ini, menurut Anda para teroris ini berevolusi nggak, Mas Mardigu, dengan cara yang berbeda, cara-cara yang baru, cara-cara yang lebih modern, bahkan sel-sel yang baru, sehingga undang-undang ini sudah tidak relevan lagi untuk bisa menangkal evolusi dan kecanggihan mereka dalam berteror ini?
Kira-kira begini.
Tapi itu mulai berkiblat, tadinya musuhnya Amerika.
Kemudian berkiblat ke Al Qaeda.
Kemudian ke ISIS.
Sekarang ke panji-panji simbol-simbol negara.
Dan saat ini yang diincar ya polisi aja.
Nah, terlihat adalah tujuan mengganggu keamanan nasional.
Threat tadi mengganggu keamanan.
Kalau kita tidak tentrem.
Kita tidak akan pernah sejahtera.
Jadi kalau kita mau sejahtera, kita harus tentrem.
Nah, untuk tentrem itu kata Ronggo Warsito.
Untuk Kertoraharjo, untuk sejahtera.
Kita harus tentrem.
Untuk tentrem kita harus noto.
Noto ini ya undang-undang itu.
Tanpa undang-undang nggak bisa tentrem.
Dan undang-undangnya belum bisa meng-cover ancaman-ancaman seperti ini.
Itu yang tadi yang saya bilang aja.
Yang kalau saya masukin ini itu aja ditolak. Ya.
Contoh, latihan ala militer.
Di mana pun tangkap kena 10 tahun.
Dan ini terjadi dan dibiarkan?
Nggak ada pasalnya.
Dan itu terjadi?
Saya mau taruh pasal itu nggak izin.
Itu terjadi?
Enggak, saya taruh.
Di negara lain ada.
Di sini nggak ada?
Jadi kalau itu udah dicoret.
Bayangin, itu aja udah lunak.
Teman-teman masih gemeteran.
Saya, oke, Bang Daniel sebelum saya.
Tapi boleh deh ditanggapi dulu sedikit saja.
Salah kalau menyebut misalnya latihan militer itu ya ditangkap.
Kasus di Aceh itu yang kemudian berujung pada Abu Bakar Basir.
Itu ditangkap karena latihan militer.
Jadi semua lengkap.
karena senjata itu
Sebenarnya iya, karena pada prinsipnya lengkap.
Itu pertama ya.
Kemudian saya sebutkan.
Kalau kemudian dianggap hak asasi bangsa itu.
Hak asasi bangsa yang paling mendasar.
Itu adalah hak asasi kemanusiaan.
Anda bagaimana mungkin Anda bisa memahami makna kemerdekaan?
Anda bagaimana bisa memahami makna kebangsaan.
Itu tanpa hak dasar hidup.
Hak dasar kita sebagai manusia.
Yaitu hak dasar merdeka tadi.
Nah, ini jadi apa?
Kalau kemudian model begini itu diciptakan.
Atas nama bangsa seolah olah kami yang bicara tentang hak kemanusiaan.
Itu bukan atas nama bangsa, itu keliru.
Justru kami bicara atas nama bangsa.
Karena itu yang tujuan utama kita merdeka.
Nah, yang paling kami khawatirkan adalah ketika kemudian muncul state terror.
Jadi yang selama ini terjadi.
Terorisme di Indonesia ini kan tidak sepenuhnya muncul secara alamiah.
Teror ini ya? Ada.
Seperti yang pernah terjadi di Orde Baru Terror by design, iya.
By design itu oleh siapa?
Bisa oleh state sendiri atau pihak yang lain.
Misalnya dalam konteks komando jihad.
Oh, itu terang kok state terror.
Kemudian teroris itu diproduksi dan diternak sendiri oleh negara.
Oleh intelijen.
Menurut Anda draft revisi yang sudah ada ini
punya potensi begitu
Dan siapa pun akan terancam di situ.
kemudian kalau ada yang bertanya ke pembuat undang undangnya
Saat ini sudah bergabung bersama kita melalui sambungan telepon.
Anggota Pansus Revisi Undang-Undang Pemberantasan Terorisme.
Dari parlemen ada Bang Sarifudin Suding.
Selamat malam, Bang Suding.
Iya, selamat malam Mas Budi.
Silakan Bang Suding, Anda bisa menjawab.
Bagaimana kemudian proses revisi undang-undang terorisme ini.
Sudah berjalan sampai mana dan
Kekhawatiran terkait dengan undang-undang ini banyak sekali.
Terutama tadi sudah diomongkan oleh Bang Daniel Azhar Simanjuntak.
Dari tim evaluasi pemberantasan terorisme.
Bahwa kemungkinan atau potensi abuse dengan revisi undang-undang.
Atau penguatan undang-undang terorisme ini akan semakin besar.
Bahkan dengan undang-undang yang lama saja abusing atau penyalahgunaan wewenang.
Terkait dengan pelanggaran hak asasi manusia sudah terjadi.
Gimana Anda menjawabnya nih, Bang Suding?
Pertama memang revisi Undang Undang 35 ini memang masih dalam proses pembahasan ya.
Masih dalam rapat dalam rangka untuk menerima berbagai macam masukan dari berbagai pihak.
Kita juga sangat sadar benar bahwa undang-undang ini diharapkan benar.
Mampu untuk melakukan apa, jadikan sebagai instrumen pencegahan dan penindakan tindak pidana terorisme.
Kita semua sadar bahwa kejahatan terorisme.
Saya kira bukan lagi.
sifatnya konvensional.
Tapi kita sudah berevolusi demikian rupa.
Dan saya kira memang tidak terlepas dari berbagai macam jaringan internasional.
Adalah kejahatan kemanusiaan dan imbasnya juga ke negara kita.
Nah, ini yang perlu kita waspadai.
Memang undang-undang ini dalam proses pembahasannya kita memang bisa.
Sangat membuka ruang.
Sebenarnya ya berbagai.
Dalam memberikan masukan.
Ini untuk kepentingan bangsa.
Ini untuk kepentingan pemberantasan.
Pidana teroris.
Bahwa kemudian ada anggapan bahwa ketika misalnya.
Ada beberapa poin yang
Yang dianggap dia tentang pelibatan.
Apa namanya dalam pemberantasan.
Tindak pidana yang asumsikan bahwa.
Berpotensi jadi abuse.
Bang Sudi, nanti kita akan lanjutkan dialog.
Dengan Anda dan juga bapak-bapak di studio.
Tapi kami harus jeda sejenak.
Kami akan segera kembali usai jeda pariwara berikut ini.
Kita lanjutkan diskusi mengenai meneropong kembali.
Revisi Undang-Undang Terorisme pasca teror yang ada di Perancis.
Sebelum Lebaran juga kembali Indonesia mengalami teror.
Yang ada di Solo di Jawa Tengah.
Saya akan kembali ke Bang Syarifuddin Suding.
Anggota pansus ini.
Bang Suding, dari perspektif Anda sendiri.
Seberapa setuju sih sebenarnya Anda?
Perbaikan atau revisi undang undang terorisme ini.
Dan bagaimana kemudian Bang Suding.
Parlemen memastikan bahwa tidak ada abusing atau penyalahgunaan.
Wewenang seperti yang terjadi pada masa lampau ini, Bang Suding?
Ya, saya kira revisi ini memang sangat penting ya.
Karena dalam Undang-Undang 35 yang kemarin ini.
Memang juga tidak ada suatu instrumen yang bisa digunakan.
Oleh aparat penegak hukum kita ya.
Dalam rangka untuk mengantisipasi orang orang yang sudah keluar.
Lalu kemudian masuk ke negara kita.
Itu untuk dilakukan suatu monitoring apa segala macam tentang pergerakan-pergerakan yang mereka lakukan kan.
Dan ini menyangkut masalah ideologi ya. Tidak.
Jadi banyak-banyak faktor yang melatar belakangi sebenarnya. Ya.
Juga tentang adanya pelatihan-pelatihan apa yang apa seni.
Militer apa segala macam.
Tujuannya untuk apa kan gitu.
Oke, poin-poin apa saja sih Bang Suding?
Yang kemudian perlu diperkuat dalam revisi ini?
Kalau bisa Anda highlight apa yang paling penting sebenarnya untuk direvisi?
Ya, saya kira yang pertama adalah.
Menyangkut masalah pencegahan ya.
apa namanya deteksi ini pencegahan.
Dan peran-peran apa namanya intelijen sangat dibutuhkan dalam konteks itu.
Intelijen berarti ikut dimasukkan, Bang?
Untuk bisa mendeteksi dini? Paling tidak.
Paling tidak apa semua pihak ya.
Katakanlah bisa memberikan suatu informasi dan sebagainya.
Dalam rangka untuk penindakan dan pencegahan dan terorisme. Jadi.
Ya, lalu kemudian ada anggapan.
Khawatirkan ada misalnya aparat melakukan satu penindakan.
Itu juga menjadi apa namanya, menjadi perhatian kita semua ya.
Apakah memang dalam rancangan undang-undang yang baru dibutuhkan?
Adanya dewan pengawas.
Dewan Pengawas ya bang ya?
Dewan pengawas untuk Densus, Bang?
Ya, artinya dewan pengawas terhadap pihak-pihak yang diberikan kewenangan untuk itu.
Karena ya kita juga sangat sadar benar bahwa banyak yang baru juga.
Katakanlah seperti itu, baru juga terlibat dalam satu jaringan.
Tapi belum ada suatu proses pembuktian.
Tapi sudah dilakukan penindakan dan orangnya meninggalkan itu.
Nah, ini banyak hal, jadi kita juga merevisi undang-undang ini tidak terburu-buru ya.
Betul-betul apa namanya kita mendengarkan berbagai pihak ya.
Agar kita merumuskan secara bersama-sama demi untuk kepentingan bangsa dan negara.
Bang Suding, kalau tadi Anda mengatakan di poin pertama.
Yang perlu di bold atau di highlight adalah pencegahan dan juga deteksi dini.
Ini juga termasuk peningkatan wewenang dari Densus 88 yang pertama.
Dan yang kedua, apakah aparat intelijen
Juga akan diperkuat, Bang.
Misalnya bisa menangkap atau tidak hanya mengumpulkan informasi.
Tapi juga bisa melakukan aksi gitu.
Ya, saya kira apa namanya ini masih dalam bahan diskusi ya.
Karena namanya intelijen kan hanya sebatas dalam hal memberikan informasi dan sebagainya.
Ya kalau diberikan kewenangan untuk melakukan penangkapan dan sebagainya.
Saya kira itu di luar dari konteks kewenangan intelijen kan gitu.
Anda tidak setuju ya bang ya, ada penguatan kewenangan itu ya?
Tapi saya kira memang kita semua, hampir semua anggota pansus ya.
Sepakat bahwa revisi undang-undang ini memang perlu ada suatu penguatan ya.
Baik dalam konteks pencegahan maupun penindakan terhadap aparat yang diberikan kewenangan untuk itu.
Saya ke Mas Mardigu.
Mas Mardigu, kalau kita baca poin per poin.
Apa sih yang menurut Anda yang paling bisa di highlight?
Apa yang paling kurang dari undang-undang terorisme yang ada sekarang?
Di negara mana pun.
Terorisme itu di handle, ditangani oleh intelijen.
Saat ini menurut saya penanganan terlalu terbuka.
Maksudnya terlalu terbuka gimana bang?
Ya nangkep aja udah kayak nonton film kita.
Harusnya tidak perlu pakai kekerasan, harusnya tidak perlu menggunakan penangkapan-penangkapan yang.
Gerakannya bisa gerakan intelijen.
Jadi karena itu intelijen saat ini hanya full bucket.
Wartawan lebih pintar.
Saya nggak setuju.
Saya adalah orang yang setuju mungkin intelijen yang benar itu kayak James Bond.
Jadi lebih lincah.
Tapi nangkep boleh?
Masalahnya selama itu dilaporkan, ada akuntabilitas, ada yang kontrol.
sekarang masih nangkep

Dan ini kecil kok, masalah terorisme, counter terorisme dan lain sebagainya.
Itu kerjaan intelijen, gampang kok itu.
Tanpa intelijen diperkuat menurut Anda akan sia-sia?
Bagaimana Densus juga diperkuat, ini akan sia sia tanpa intelijen yang juga kuat.
Betul, karena kan penginderaannya dari data itu.
Ini baru actionnya.
Dan saya minta lebih kekuatan intelijen, jangan sekedar full bucket.
Jangan sekedar seperti wartawan ngumpulin data doang.
Karena sama aja dong intelijen sama wartawan.
Tuh, Bang Daniel, harusnya diperkuat.
Supaya penginderaan tidak hanya nguping, tapi bisa nangkep juga.
Pertanyaannya adalah yang Anda maksud diperkuat itu apanya?
Itu yang jadi pertanyaannya.
Jadi kalau sebenarnya yang harus diperbaiki, yang maksudnya diperkuat.
Itu adalah profesionalisme intelijennya.
Kalau model mohon maaf ya, intelijen Pak Sutiyoso misalnya ingin.
Ingin melakukan penangkapan itu tidak watak intelijen.
Intelijen itu menyelesaikan masalah dengan senyap, tidak tahu apa apa orang.
Orang lain tidak tahu apa-apa.
Orang intelijen itu nggak pengen masuk CNN Indonesia.
Itu catatan pentingnya.
Jadi intelijen misalnya dia nggak perlu dipuja dan puji juga.
Jadi ini kan seolah-olah ingin masuk CNN Indonesia, ingin apa gitu ya, ingin kelihatan.
Ego sektoral begitu, itu yang muncul.
Jadi kalau misalnya pertanyaan Anda tadi, ini intelijen harus diperkuat.
Diperkuat itu profesionalismenya.
kalau mohon maafnya ditingkatkan bisa menangkap gitu misalnya untuk bisa berkonten
Intelijen itu tentu dia bisa mengkanter.
Dia bisa macam-macam.
Intelijen itu bisa melakukannya sebenarnya.
Tapi kan nggak perlu dipublikasikan apa yang sudah dilakukan intelijen.
Bekerjanya begitu dalam agama.
Ini kan intelijen loh, kami sudah bekerja macam-macam gitu ya.
Kemudian kalau dibilang kecolongan, intelijennya marah.
Kan bukan begitu cara kerja intelijen.
Yang harusnya menangkap dan segala macam itu ya polisi.
Kalau kemudian polisi dapat.
Pujian dan segala macam.
Ya, itu memang wayahnya kalau orang Betawi bilang.
Wayahnya itu ya mereka yang dapat pujian.
Tapi kalau dengan segala ketakutan Anda jika.
Wewenang kepolisian misalnya kalau kata Bang Daniel kan tadi.
Undang-undangnya sekarang aja dengan wewenang yang terbatas.
Kalau kata Mas Mardiko, abusingnya sudah banyak.
Penyalahgunaan wewenangnya sudah banyak.
Apalagi kalau intelijen dan juga kepolisian akan ditingkatkan.
Tapi kan di sini ada satu poin, Bang.
Dan kondisinya berbeda.
Ada masyarakat yang mengawasi, civil society yang mengawasi.

kondisi pengawasannya masih gimana menurut anda
Kami sepakat bagian itu.
Saya kemarin diundang oleh pansus ini ditanya tentang dewan pengawas ini.
Dewan pengawas ini termasuk yang kami usulkan.
Nah, seperti tim evaluasi pemberantasan terorisme yang sekarang dibentuk oleh Komnas HAM.
Itu dalam rangka juga mendorong pengawasan publik.
Nah, dewan pengawas ini melakukan pengawasan terhadap model dan cara kerja.
Yang dilakukan oleh Densus 88 atau dalam hal ini pihak kepolisian.
Sebenarnya ini sudah dilakukan di Inggris.
Inggris itu ketat sekali.
Mereka punya dewan pengawas yang resmi melakukan model model pengawasan pemberantasan terorisme.
Dengan program-program deradikalisasi.
Nah, hari ini kan kita program deradikalisasi kita itu cenderung program-program proyektif, proyek begitu.
Anda bayangkan ada program deradikalisasi, ceramah di hotel, apa segala macam.
Kan itu perlu koreksi segala macam.
Padahal kita punya ormas banyak seperti Muhammadiyah dan ormas-ormas yang lain.
Yang secara alamiah memang sebenarnya sudah bekerja.
Sudah melakukan deradikalisasi dari kapan tahu.
Tinggal kemudian memperkuat kerja kerja itu.
Itu seharusnya yang dilakukan.
Jadi kalau Anda bilang dewan pengawas itu penting, kami justru yang mendorong dewan pengawas itu.
Justru pihak polisi yang tidak sepakat.
Pak Tito kemarin menyebutkan ketika diundang di narasumber ini.
Beliau menolak menjadi dewan pengawas.
Ini kan yang berbahaya.
Ketika polisi, aparatur hukum itu tidak mau diawasi.
Harusnya Anda tidak perlu khawatir dong.
Jika wewenang polisi atau intelijen diperkuat kan sudah ada dewan pengawas yang mengawasi.
Jadi nggak perlu khawatir dong.
Sama sama semakin kuat untuk saling check and balances.
Ini pertanyaan Anda kan apanya yang diperkuat?
Tadi yang harus dilakukan diperkuat dalam konteks polisi dan BIN itu adalah profesionalismenya.
Kalau cara bekerja seperti sekarang yang dipimpin oleh Pak Sutioso.
Kemudian mendorong cara punya hak penangkapan.
Itu sudah sinyalemen sederhana saja bahwasannya intelijen ini tidak profesional.
Kalau kata Mas Tidak ada itu intelijen. Gitu ya.
Nggak ada intelijen yang bicara ingin nangkap gitu, nggak ada, Mas.
Jadi menurut saya yang perlu diperbaiki adalah profesionalismenya.
Yang diperkuat adalah profesionalismenya.
Begitu juga dengan Densus 88, begitu juga dengan pihak polisian.
Nah, untuk itulah maka harus terbuka dengan koreksi.
Itu yang harus dipahami.
Oke, saya kembali ke Bang Suding lagi.
Bang Suding, kalau kita melihat ini penguatan.
Penguatan seperti apa sih Bang yang kemudian diproyeksikan oleh parlemen?
Untuk diberikan kepada intelijen, kepada mungkin kepolisian.
Atau mungkin pihak-pihak lain yang diperlukan.
Penguatan seperti apa dan kemudian ini pengawasannya ini mekanisme dewan pengawas ini seperti apa nih nanti nih Bang Suding?
Iya, saya kira memang kita selama ini ya, kita melihat bahwa memang dari mereka-mereka yang diberikan tupoksi untuk itu ya.
Profesional itu memang belum nampak gitu loh.
Nah, saya kira saya setuju dengan apa yang disampaikan yang terakhir tadi.
Bahwa yang perlu diperkuat itu adalah profesionalismenya.
Aparat-aparat kita sesuai dengan tupoksi.

Dalam konteks itulah saya kira tanpa mengedepankan ego.
Sektoral masing-masing, tapi semua bersinergi ya.
Lalu kemudian ketika itu dilakukan.
Saya kira dengan adanya dewan pengawas nanti.
Saya kira tidak meminimalisir terjadinya kekhawatiran akan terjadi ipsus.
Jadi ada yang tetap mengontrol dan sebagainya.
Sekali lagi saya katakan bahwa undang-undang ini sangat penting bagi kita.
Karena ini adalah satu kejahatan transnasional dan ini memang tidak bisa kita apa namanya.
Perlu aparat aparat kita dengan instrumen yang cukup ya untuk melakukan suatu apa.
Baik itu dalam konteks pencegahan maupun penindakan.
Bang Sudi, kalau tadi sebelumnya Bang Daniel Azhar Simanjuntak dari tim evaluasi pemberantasan terorisme.
Yang dibentuk oleh Komnas HAM sebenarnya memberikan banyak sekali catatan indikasi pelanggaran wewenang.
Atau pelanggaran hak asasi manusia dalam kinerja Densus 88 beberapa waktu terakhir.
Menurut Anda sendiri dengan kalau kata Bang Daniel tadi, dengan undang-undang yang ada saja.
Pelanggaran atau abusing sudah ada, apalagi jika diperkuat.
Ini gimana Bang mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan seperti ini?
Ya, dengan belajar dari kejadian-kejadian sebelumnya.
Kita kan belajar dari pengalaman-pengalaman sebelumnya ya.
Yang memang banyak dugaan dugaan bahwa telah terjadi pelanggaran hak asasi manusia.
Dalam hal penindakan para pelaku-pelaku apa namanya.
Katakanlah orang-orang yang diduga terlibat dalam jaringan-jaringan teroris itu.
Sehingga ini memang perlu jadi bahan kajian kita bagaimana agar penindakan yang dilakukan.
Oleh aparat yang diberikan kewenangan untuk itu tidak terjadi lagi gitu loh.
Kalau Anda melihatnya sejauh ini banyak ini nggak bang?
Menurut Anda banyak penyalahgunaan nggak menurut Anda?
Apa saja yang menjadi catatan Anda nih?
Oh, ya, bagaimana asumsi itu bisa saya mengandung kebenaran.
Karena seseorang yang dilakukan penindakan sampai dia meninggal tanpa melalui proses hukum.
Ini kan belum terbukti apakah dia salah atau tidak.
Tidak kan begitu.
Nah, sehingga banyak pihak mengatakan bahwa ya gimana untuk membuktikan bahwa.
Apakah orang yang dilakukan penindakan ini itu memang terlibat dalam jaringan kegiatan teroris atau tidak. Jadi.
Jadi ini banyakan asumsi kan begitu.
Bang Suding, tadi sebelumnya kita memutar rekaman wawancara dengan Kepala BIN Pak Sutioso.
Yang mengatakan tidak hanya undang-undang terorisme nomor 15 tahun 2003 saja yang perlu untuk direvisi dan diperkuat.
Tapi juga undang-undang intelijen.
Apakah menurut Anda juga seberapa perlu undang-undang intelijen ini juga ikut diperkuat untuk menyongsong kita dalam mencegah terorisme ke depan ini?
Ya, saya kira dengan undang-undang apa dengan revisi undang-undang ini ya.
Saya kira ketika misalnya dari katakanlah intelijen juga diberikan kewenangan dalam.
Ya, saya kira ini kan sifatnya lex specialis kan.
Artinya bisa saja mengambil peran tanpa harus dilakukan revisi tentang undang-undang ITE.
Tapi kalau memang itu dianggap satu kebutuhan, ya saya kira tidak ada masalah untuk.
Bang Suding, kalau kita lihat ini kan revisi undang-undang ini kan sudah dibicarakan bertahun-tahun nih Bang, sudah lama sekali kan.
Kita berdebat, berbicara, dan berdiskusi mengenai hal ini.
Dari perspektif Anda, poin-poin atau pasal-pasal mana saja sih Bang yang kemudian hingga saat ini masih menjadi tarik ulur atau perdebatan sengit di antara parlemen, kemudian dari pemerintah dan juga kelompok masyarakat sipil ini Bang?
Ya, memang ada beberapa pasal ya.
Utamanya dalam pasal 43 itu tentang perbantuan TNI.
Itu juga menjadi apa namanya menjadi bahan diskusi yang alot, lalu kemudian juga dengan dewan pengawas ya.
Betul apa yang dikatakan tadi ya, bahwa memang dari pihak kepolisian memang agak keberatan ketika misalnya dewan pengawas ini dibentuk kan.
Tapi kita pun harus sadar bahwa apa namanya.
Dalam konteks perlindungan hak asasi manusia dan akuntabilitas ya.
Apa namanya, dari aparat-aparat kita, saya kira juga tidak ada salahnya.
Apa namanya untuk dibentuk ya adanya hal seperti itu.
Tapi sekali lagi saya katakan bahwa undang-undang ini bisa dilakukan ya ketika misalnya pembahasan ini terjadi persetujuan antara DPR dan pihak pemerintah.
Pembahasannya tidak sederhana ya apa yang kita bayangkan.
Jadi masih kabarnya atau kira-kira masih
ya kira kira masih cukup panjang nih bang ya
Perdebatan dan juga.
Di mana ujungnya ini undang-undang ini?
Karena di antara anggota juga masih terjadi perdebatan yang alot.
Antara anggota dewan dengan pihak pemerintah juga masih terjadi perdebatan.
Sekali lagi terima kasih Bang Syarifuddin Suding atas perbincangannya di CNN Indonesia.
Minggu depan ini kita akan rencana kunjungan ke Poso, lalu kemudian ke Bima dan di Solo gitu kan.
Ya paling tidak dalam kunjungan, halo.
Paling tidak dalam kunjungan itu kita bisa mendapatkan informasi tentang pola-pola penindakan yang dilakukan oleh aparat-aparat kita selama ini.
Mudah-mudahan bisa jadi evaluasi dan juga inspirasi juga bagaimana ini teror-teror yang terjadi di lapangan mungkin bisa diakomodasi cara-caranya karena terorisme sudah mulai berinovasi dan berevolusi ya Bang ya.
Baik, terima kasih.
Terima kasih Bang Suding atas perbincangannya di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan ke Mas Mardigu. Ini tadi ada beberapa poin yang katanya yang masih menjadi perdebatan dengan pengawasan.
Pertama, seberapa penting Dewan Pengawas ini harus dilakukan, dan yang kedua perbantuan TNI ini. Anda perspektifnya seperti apa?
Jadi ada Menteri Pertahanan 40 negara berdiskusi dan ada wakil dari Indonesia ditanya oleh 7 negara. Maaf saya nggak bisa sebut nama.
Iya. Wakil dari Indonesia ini Anda nggak bisa sebut namanya siapa?
Siapa yang mendefinisikan ancaman di negara Anda? Dia bingung jawabnya.
Harusnya itu adalah Kementerian Pertahanan yang memiliki Badan Intelijen Pertahanan, BIP.
Sewaktu Badan Intelijen Pertahanan didirikan, semua orang bunyi, ini kenapa nambah badan intelijen lagi?
Di mana padahal Badan Intelijen Pertahanan adalah usernya Menteri Pertahanan.
BIN usernya presiden. Ini Kapolri punya user, punya juga gitu ya.
Intelijen sendiri ya.
Bais untuk panglima gitu kan.
Sekarang bayangkan, Kementerian Pertahanan kita tidak punya data untuk mendefine threat.
Makanya dibentuk badan intelijen sendiri.
Lalu masuklah kata-kata terorisme. Di mana-mana kata-kata ancaman terorisme adalah nation threat.
Saat ini ditulisnya tindak pidana terorisme masuk ke ranah kekepolisian.
Menurut Mas Budi, saya di pihak mana?
Saya nggak tahu, saya nggak bisa jawab, Mas Mardigu.
Saya adalah di pihak ketatanegaraan yang benar.
Bahwa hak melindungi sebuah bangsa seperti di undang-undang, melindungi pertahanan adalah Departemen Kementerian Pertahanan dan juga Tentara Nasional Indonesia.
Jadi harusnya intelijen, BIN itu ranahnya militer.
Sehingga bisa memagari.
Tapi begitu masuk ke dalam baru polisi.
Jadi secara konsep saja memang selama ini sudah salah gitu. Harusnya tentara diberikan kewenangan.
Kewenangan. Untuk yang tadi, untuk counter intelligence.
Karena atas pertahanan itu kan militer semua di negara tetangga.
Gimana kita bisa nyari kolek data kalau yang ininya polisi sebagai pemegang?
Selama ini seperti apa nih, Mas Mardigu?
Menurut Anda?
jadi bincangannya seperti apa sih yang bisa kita
Jadi setelah kita dianggap menakutkan oleh negara barat, militer Indonesia digunting habis.
Padahal militer Indonesia sudah cukup dewasa.
Dan tidak ada satu kali pun militer berniat untuk melakukan kudeta.
Ini harusnya ditoto lagi dengan benar.
Nah, sehingga kalau tadi ditanya ada hubungannya sama TNI.
Saya mengharapkan intelijen yang mengerjakan.
Dan.
Terorisme masuk ke tindak, bukan tindak pidana terorisme lagi.
Balik lagi ke ancaman.
Pertama, saya tentu dalam konteks tertentu kita tetap ingin mendorong criminal justice system ya.
Dari satu sisi.
Nah, sisi lain memang ego sektoral ini jadi permasalahan.
Anda bayangkan tadi misalnya BIN ingin muncul.
Itu jadi ego sektoral yang tinggi.
dan ini kabarnya kita sudah punya intelijen masing masing
Tapi kayaknya tidak saling berbagi informasi kayaknya bang.
Akhirnya semuanya nyimpan informasi masing-masing.
Menhan punya Itu yang saya
Sebutnya ego sektoral.
Kalau kemudian pejabat publik, pimpinan negara ini kemudian hanya punya dua motif.
Pertama adalah motif elektoral.
Kemudian kedua adalah motif rente.
Artinya semakin banyak intel intel sendiri atau makin banyak institusi institusi sendiri.
Makin banyak anggaran di situ.
Kemudian di satu sisi ada motif elektoral.
Dalam perspektif Anda, Bang Daniel, kalau kita lihat ini kan banyak sekali yang tadi baru lagi nih ternyata ada badan intelijen.
Kementerian Pertahanan misalnya.
Dan ada keinginan untuk meningkatkan wewenang tentara dalam mengatasi terorisme ini.
Menurut Anda sudah terlalu banyak belum sih?
Apa kebanyakan nggak sih?
Sebenarnya lembaga-lembaga yang ngurusin seperti ini.
Ini yang perlu ditata.
Saya pikir harus dirampingkan kemudian ditata dengan baik.
Misalnya bisa jadi.
Saya sepakat kalau kemudian badan intelijen BIN itu kemudian banyak dikoordinasikan oleh tentara.
Tapi kemudian dia mensuplai informasi yang cukup untuk penegak hukum.
Melakukan pencegahan dan segala macam.
Itu lebih efektif saya pikir.
Nah, tapi kalau kemudian yang muncul adalah ego sektoral.
Nah, ini jadi masalah.
Karena tadi dua hal yang jadi motif utama para pejabat publik Indonesia, yaitu elektoral dan rente.
Semua kita temukan misalnya.
Kita punya kecenderungan nih, saya minggu depan akan ke lapangan, akan.
Kami akan melakukan investigasi lebih luas berkaitan dengan temuan temuan tim evaluasi.
Yang kita temukan ada motif rente di balik isu-isu terorisme.
itu yang berbahaya
jadi ini jadi proyek mungkin
Ada proyek di situ.
Jangan sampai seperti itu terjadi karena memang kita berharap banyak sebenarnya.
Saya kasih contoh.
Tinombala sampai diperpanjang berkali.
tinombala sampai diperpanjang berkali kali
Santoso yang saya nggak tahu yang kerempeng kayak apa itu.
Bang Mardigu ketawa.
Apa Mas perspektif Anda tentang ini?
Kenapa sih dengan kewenangan yang sudah ada, senjata yang sudah lengkap, profesionalisme yang sudah bagus.
Densus 88 kita kan canggih-canggih.
Pendidikannya canggih, peralatannya juga canggih.
Kenapa sih hal-hal gini tuh tidak bisa diatasi secara cepat gitu?
Undang-undang? Enggak dong.
Kalau urusan Santoso. Santoso misalnya.
Itu adalah kombatan.
Itu adalah ranah TNI.
Minggir semua polisi.
Full tentara masuk.
Tapi nggak dikasih.
Iya, sudah selesai.
Udah tahu jawabannya kan?
Sudah tahu jawabannya kan?
Oh, jadi masalahnya itu lagi.
Masalahnya ini salah strategi penanganan.
Oke, kita akan bicara.
Bang, ini terakhir sebelum kita tutup diskusi kita kali ini.
Ini yang salah satu yang juga di bold oleh parlemen tadi adalah bagaimana sektor pencegahan dan juga deteksi dini.
Salah satunya tidak hanya mencegah secara intelijen tapi juga deradikalisasi.
Saya akan ke Mas Mardigu dulu deh.
Anda ini kan bertahun tahun sudah menangani bagaimana teroris itu bisa seperti radikal seperti itu.
Menurut Anda kunci masalahnya itu ada di mana sehingga membuat mereka itu gampang sekali terindikasi atau menjurus atau apa ya?
Mereka masuk ke dalam dunia radikalisme.
Jadi saat ini radikalisme itu kita bisa lihat mereka mengincar usia 15 sampai 35 tahun.
Itu usia yang sangat rentan dan sangat perlu jati diri.
Kemudian doktrin agama yang masuk sekali lagi.
Yang masuk adalah menggunakan doktrin-doktrin garis keras.
Sekali lagi, saya benci sekali waktu dia menggunakan agama saya Islam.
Jadi mulai sekarang harusnya teroris tidak boleh lagi menggunakan kata Islam.
Dalam pengalaman Anda gimana nih Bang?
Mas Mardigu boleh ceritain nggak misalnya bagaimana ketika Anda menginterogasi mereka nih?
Jadi sewaktu kita menginterogasi, itu mereka cuma tahu cuma satu dua ayat doang.
Bahwa jihad itu surga tertinggi.
Bahwa jihad itu adalah perang melawan kezoliman.
Dan sewaktu Ziyad menjalankan kezoliman dan dibilang pemerintah Indonesia zolim, itu sah Indonesia diserang. Semudah itu.
Cuman menyambung nyambungkan pemahaman itu.
Jadi nomor satu adalah bagaimana meniadakan pemahaman radikal.
Itu bukan berarti pemahaman agama loh.
Karena ada nation separatis.
Mereka ingin Papua merdeka, Aceh merdeka, segala macam.
Itu menggunakan gerakan teror juga.
Gerakan pengacau keamanan.
Ada yang menggunakan dalil agama dan lain sebagainya.
Ini adalah tindakan preventif pertama yang harus diambil.
Yang kedua adalah ability mereka.
Ability ada kemampuan.
Mereka. Mereka yang pernah ke Timur Tengah, mereka pernah berperang.
Mereka punya ability.
Mereka tersinggung aja mereka bisa membunuh.
Nah, orang-orang seperti begini di negara mana pun.
Kalau perlu dirobek aja paspornya supaya bisa nggak balik ke Indonesia dulu.
Toh mereka perang bukan atas nama NKRI kok. Gitu.
Robek aja dulu daripada nggak ada pasalnya.
Dan itu sudah dilakukan, mungkin ada berapa puluh yang kita robek.
Tapi sekarang ini ada yang udah keburu masuk.
Dan kita saat ini tidak prejudis bahwa mereka tidak NKRI, kita nggak bisa.
Kita saat ini masih mengawasi.
Jadi persis satu orang nih kayak watchdog.
Satu orang lawan satu nih.
Capek juga lama-lama meleng ngebom.
Bukan nangkepnya yang penting.
Kita harus bisa mengawasi dia dengan dalam.
Itu nggak bisa kita terlalu jauh.
Sementara mereka segitu mudahnya untuk.
Mereka bisa saling kontak-kontak kan? Dan mereka.
Kenapa sih orang sebegitu mudah gitu, Mas Mardigu?
Didoktrin dengan mudah dan akhirnya mau mati bunuh diri.
Itu kan sesuatu yang nggak masuk akal.
Ini ada pakarnya nih.
Karena dalilnya agama.
Sekali lagi, kalau dalilnya di luar agama mungkin saya bisa jawab.
Ini dalilnya agama nih saat ini ada.
Bagaimana kalau kita bicara mengenai deradikalisasi, pencegahan.
Tidak melulu force bagaimana kekuatan militer, kekuatan polisi.
Ini hal-hal kultural yang perlu dilakukan. Apa yang harus dibenahi?
Pertama tentu kalau kita lihat pola pelaku terorisme di Indonesia.
Rata rata mereka orang yang tidak begitu paham tentang Islam atau tentang agama tepatnya.
Justru tidak begitu paham.
Kemudian kedua, mereka itu berangkat dari keluarga yang miskin.
Marginal dan miskin.
Dan anak muda.
Rata rata begitu, tiga hal itu.
Dari sisi ekonomi misalnya.
Mereka ini kehilangan harapan.
Kehilangan harapan, kemudian anak muda yang kehilangan harapan.
Kemudian butuh identitas segala macam.
Sehingga kemudian ada kelompok radikal lain yang kemudian menginjeksi nilai-nilai.
Selama ini mereka nggak punya pengetahuan tentang agama.
Diberikan injeksi nilai-nilai itu tadi.
Oh, Anda bisa punya harapan luar biasa dalam hidup ini.
Waktunya kita Waktu kita nggak banyak, Bang Daniel. Surga dan segala macam.
Apa yang kemudian perlu paling penting harus dilakukan?
Pertama tentu negara itu harus hadir dalam konteks pemberdayaan ekonomi.
Itu penting di satu sisi.
Di sisi yang lain negara juga harus menghadirkan keadilan.
Contoh dalam kasus Siono misalnya ya.
Kalau kemudian misalnya Muhammadiyah itu tidak merangkul keluarganya.
Karena mereka nggak tahu nih datanya kenapa suaminya meninggal.
Itu bisa melahirkan kelompok teroris baru.
Makanya Muhammadiyah merangkul mereka.
Kemudian mereka ada yang mendekati.
Kalau yang mendekati kelompok radikal, mereka bisa jadi bahaya.
Kemudian tadi saya sebutkan penanganan terorisme.
Itu harus dibangun dengan pendekatan criminal justice system.
Kemudian kita memanusiakan mereka.
Sehingga negara ini seolah dipastikan hadir untuk setiap warga negaranya.
Mudah-mudahan kita lihat bagaimana upaya deradikalisasi ini.
Bagaimana mendekati mereka dengan kedamaian, dengan merangkul.
Bukan dengan kekerasan.
Kanada itu contoh.
Ya, mudah-mudahan kita bisa meniru Kanada untuk bisa menanggulangi threat tadi.
Seperti kata Mas Mardigu.
terima kasih bapak bapak atas perbincangan yang menarik pada malam hari ini
terima kasih bapak bapak